4 tahun lalu, sebuah telepon mengubah hidup Lala.
Lala, bukan nama sebenarnya, kala itu masih duduk di bangku kuliah.
Kaget bukan kepalang karena ibunya mengabarkan foto pribadinya.
Ada di galeri telepon sepupu laki-lakinya yang bahkan tinggal satu atap dengannya.
Ternyata foto yang harusnya dikonsumsi pribadi tersebar di sebuah situs bermuatan pornografi.
Lala adalah korban dari kekerasan berbasis gender online atau KBGO.
Jadi ceritanya itu aku lagi di luar kota sama temenku pada saat itu.
Terus ya udah kita chatting-chattingan, terus ya udah dia minta foto.
Dan kebetulan sama mantanku yang dulu tuh, itu juga kita sering kirim-kirim foto.
Tapi pas sama mantanku ini tuh dia, apa ya maksudnya?
Sebenarnya kirim foto tuh bukan ide aku gitu loh.
Aku nggak sama sekali nggak familiar sama konsep orang tuh.
kenapa sih mau kirim kirim foto tuh gak tau
Cuman tuh mantanku itu dia orang yang suka maksa kalau misalkan minta foto.
Dan kalau misalnya nggak dikasih ya dia marah gitu.
Jadi ya udah aku turutin.
Jadi ketika aku ketemu orang baru, aku berpikir kalau itu pun hal yang biasa gitu.
Intinya aku udah telepon si orang ini terus nanya.
Enggak, intinya enggak, gue nggak nyebarin foto lo.
Yang sebenarnya bikin apa ya, nyakitin dan gak bisa.
Nggak habis pikir adalah itu ada di HP sepupuku sendiri gitu loh.
Foto itu yang seharusnya nggak dia lihat gitu.
Cuman ya gimana, udah kejadian.
Dan nggak tahu juga nih sekarang masih ada apa enggak foto itu.
Ya maksudnya ya sampai sekarang aku juga nggak bisa.
Kalau ketemu sepupuku itu ya nggak nyaman atau apa gitu.
Kayak kalau bisa menghindar mendingan ya menghindar.
Ketakutan terbesar Lala adalah jejak digital yang tak mudah dihilangkan.
Setelah kejadian itu, aku jadi kayak suka panik sendiri gitu loh.
Kayak beneran takut dalam artian.
Aduh, nanti siapa lagi nih yang lapor ke gue nih.
Kalau dia ngeliat tuh foto, aduh nanti siapa lagi nih, gimana nih gitu.
Cuman lama-lama ya nggak panik lagi gitu.
Bukan berarti sekarang santai-santai aja ya.
Tapi ya alhamdulillahnya sampai saat ini nggak ada nih.
Cuman gimana, kayak maksudnya aku juga nggak mungkin menjalani hidupku selamanya panik gitu loh.
Tapi nggak tahu harus gimana kan.
Data dari Komnas Perempuan menunjukkan peningkatan signifikan laporan kekerasan berbasis gender online dari tahun ke tahun.
Tahun 2018 tercatat ada 97 kasus.
Tahun berikutnya naik hingga 281 kasus.
Dan tahun 2020 menyentuh 942 kasus.
Komisioner Komnas Perempuan Siti Aminah Tardi menyebut telah merekomendasikan unsur transmisi disisipkan.
Dalam draft RUU Tindak Pidana Kekerasan Seksual atau TPKS yang masih bergulir di parlemen.
Misalnya, mengunggah konten pribadi ke ranah publik tanpa persetujuan pihak yang terlibat.
Hak untuk dilupakan atau right to be forgotten.
Jadi salah satu dorongan pemulihan mental korban.
Ketika kekerasan seksual itu ditambah dengan ditransmisikan.
Maka hukumannya bisa ditambah dengan pemberatan.
Karena kasus ini bisa jadi akan berkembang.

Hukum harus menjangkau.
100, 200 tahun ke depan, bagaimana dengan korban-korban kekerasan seksual yang jejak digitalnya akan

Ketua Panja RUU TPKS.
PKS Willy Aditya mengakui dalam draft awal yang terdiri dari 11 bab dan 40 pasal ini.
Belum ada aturan soal kekerasan seksual di dunia maya.
Dalam perspektifnya, tindak kekerasan seksual di dunia maya dapat dilindungi dengan rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Yang masih berproses di parlemen.
Willy tak menampik draft RUU TPKS per 28 Oktober masih belum ideal.
Namun, hal-hal fundamental seperti pencegahan, penghapusan, penanganan sudah tercantum.
Politikus Partai Nasdem ini menambahkan perubahan unsur lainnya masih dapat dilakukan saat pembahasan dengan pemerintah.
Yang menjadi hal yang lain ya silahkan kemudian Komnas Perempuan ya.
kalau ini dimasukkan lagi saya takutnya dua puluh lima november itu nggak kembali

tentu ada perdebatan perdebatan baru
Di tengah kebijakan perlindungan korban KBGO yang sedang diupayakan,
Kesadaran untuk memahami ekosistem digital atau minimal melindungi data pribadi semakin dibutuhkan.
Untuk memperkecil angka kasus kekerasan seksual di dunia maya.
Diana Valencia, Septiadi Pradana, Jakarta.